Masa libur lebarannya sudah hampir habis.
Mumpung masih di Purwakarta.
Saya akan mengajak Anda untuk kulineran.
Kemudian nanti saya akan mencari oleh-oleh.
Untuk dibawa ke ibu kota.
Seperti apa? Yuk ikuti saya.
Tempat pertama yang saya kunjungi adalah Surabi Kang Dian.
Warung Surabi yang berada di Cikopak, Purwakarta ini
Sudah bertahan sejak tahun 2009.
Meski suasana Lebaran sudah hampir selesai,
Sampai saat ini warung Surabi Kang Dian.
Tetap ramai oleh pembeli.
Dalam sehari, sebanyak 700 surabi habis terjual.
Salah satu pembeli, Alip dari Cikampek.
Sudah 3 kali mampir ke warung Surabi Kang Dian.
Rasanya enak, ya ketagihan.
Apalagi istri sering banget ngajak ke sini.
Pas tahu rasanya enak, ketagihan juga alpukat.
Warung Surabi Kang Dian menyediakan hampir 40 varian rasa.
Tiga rasa favorit adalah alpukat, durian, dan oncom.
Jadi buat varian yang alpukat ini.
Di sini ada potongan alpukatnya.
Terus pas dipotong, surabinya itu emang lembut banget.
Untuk mempertahankan hampir 40 varian rasa surabi,
Dian Rusdiana atau yang
Akrab disapa Kang Dian sebagai pemilik warung.
Mengaku mencoba terlebih dahulu semua rasa sebelum menjualnya.
Ya, tekad dengan tekad keinginan mempertahankan ini.
Jadi dicari rasa-rasa tertentu untuk masuk ke pelanggan.
Asalnya 2011 pas awal itu buka hanya beberapa varian lah.
Mungkin nggak 10 juga, hanya 10 topping.
Dari tahun 2016 hingga sekarang berkembang itu ya lewat pemikiran saya.
Oh, buah alpukat cocok.
Terus oncom asli seperti yang tadi udah dijelasin.
Dan bahkan kalau memasuki bulan suci Ramadan.
Kita masukin buah topping kurma.
Setelah kenyang makan surabi, saatnya mencari oleh-oleh.
Simping merupakan salah satu makanan khas asal Purwakarta.
Toko Simping Teh Inah memproduksi sendiri simping yang akan dijual.
Proses produksi dilakukan dari jam 6 pagi hingga jam 5 sore.
Untuk membuat simping tetap gurih,
Cara pembuatan simping itu di antaranya pakai aci ya.
Pakai aci bahan dasarnya.
Pakai terigu sedikit.
Untuk yang original pakai kencur.
Kencurnya di blender.
Pakai garam, gula sedikit.
Dan jangan lupa pakai santan.
Pakai santan. Kenapa Bu santan?
Untuk mengangkat rasa supaya gurih.
Ciri khasnya itu pakai santan.
Jadi gurih ya.
Salah satu pembeli, Anto asal Purwakarta.
Mengaku membeli 16.
Bungkus simping untuk dibawa ke Jogja.
Selain rasa, dengan harga Rp12.500 per bungkus,
Dirasa cukup terjangkau.
Relatif murah ya.
Relatif murah karena memang simping ini kan selain enak rasanya juga kan.
Khas Purwakarta gitu.
Simping di toko ini memiliki 8 varian rasa.
Salah satu yang cukup favorit adalah kencur atau original.
Nindya Yuwono, Fajar Bolivia, Purwakarta, Jawa Barat.